Gelaran Tahun Baru 2021 di Taipei, Taiwan berpusat di gedung pencakar langit Taipei 101.
Dan untuk pertama kalinya pertunjukan dengan menggunakan efek tiga dimensi yang dipasang di empat sisi gedung.
Ya, dan ini menurut Chairman Taipei 101 Chang Sui-sun,
Special effect ini memungkinkan para penonton untuk menikmati pertunjukan kembang api dari segala penjuru.
Dan acara tahunan ini bertemakan cinta, melibatkan pertunjukan musik, instalasi cahaya, dan juga pastinya kembang api.
Pertunjukan berdurasi 5 menit ini akan menggunakan 16.000 kembang api.
Termasuk kembang api berwarna merah biru berbentuk hati.
Ya, sebagai bentuk terima kasih kepada tim medis di seluruh dunia atas kerja kerasnya untuk melawan pandemi COVID-19.
Dan diperkirakan kita akan lihat suasananya ini pertunjukan kembang api yang
Ya. Meriah. Nah.
di sana sudah countdown
Sana sudah countdown 4, 3, 2, 1.
Happy New
Tahun baru bagi saudara-saudara kita yang di Taiwan.
Dan juga Rizky yang di waktu Indonesia Tengah.
Ini saudara-saudara kita juga sudah merayakan tahun baru.
Selamat tahun baru juga kepada saudara-saudara kita di waktu Indonesia Tengah.
Selamat merayakan tahun baru 2020.
Kita lihat di Taiwan ini meriah sekali begitu ya, Rizky.
Dan efek-efek grafis begitu yang canggih sekali.
Ada grafis tiga dimensi ya.
Kita lihat memang mungkin berbeda dengan Jakarta yang memutuskan untuk tidak melakukan.
Selebrasi, nggak ada seremonial gitu ya.
Kalau kita lihat di Taiwan, ini wah ini masih meriah.
Masih ada pertunjukan kembang api di sana.
Tadi kita lihat juga ada acara gitu ya yang digelar.
Nah, ini dia tadi yang disebutkan ada dari empat dimensi gitu ya.
Empat sisi gedung.
Yang ini memungkinkan bagi warga Taiwan untuk melihat kembang api dari berbagai sisi begitu.
Mana tahu mungkin ada yang dari rumah saja begitu ya.
Untuk bisa melihat perayaan kembang api.
Detik-detik momen pergantian.
Tahun dari 2020 menuju ke 2021.
Tapi Fani jangan salah loh, ini.
Pesta kembang api yang meriah ini menghabiskan biaya 886 ribu dolar Amerika Serikat.
Atau sekitar 12,3 miliar rupiah saja.
Kita lihat spektakuler sekali.
Ini jadi 12,3 miliar rupiahnya juga terlihat ya dari kembang api yang sangat bagus sekali.
Dan pastinya ini menjadi sesuatu yang diingat begitu ya.
Di kala tahun 2020 ini.
Kita tahu tidak hanya di Indonesia saja.
Di seluruh dunia termasuk Taiwan juga pastinya mengalami banyak sekali tantangan begitu.
Dan tahun baru 2021 ini, detik-detik pergantian tahunnya tentunya menjadi momentum yang sangat dinanti-nantikan.
Dan kembang apinya ini, Rizky, keluar dari gedung baru.

101. Ada 101 lantai.
Dan ini merupakan gedung tertinggi kedua di dunia, Rizky.
Wow, jadi sangat meriah sekali.
tapi mungkin kalau misalnya kita lihat gitu ya
Kita mungkin sedikit iri gitu, Van ya.
Kalau kita lihat di Taiwan ini bisa dibilang perayaannya masih cukup meriah.
Tapi ini juga kita nggak boleh salah.
Karena di Taiwan sendiri juga ini memang angka COVID-19-nya sangat rendah.
Jadi memang sekali lagi kalau kita mau merayakan tahun baru tahun depan.
Nanti tahun 2022 semoga sudah bisa normal.
Makanya kita harus patuhi protokol kesehatan.
Iya, betul sekali. Dengan
Dengan Rizky tadi bilang ini angka COVID-19 yang sangat rendah.
Saya jadi ingat ketika awal-awal pandemi ini mulai merebak begitu ya di seluruh dunia.
Taiwan ini kan termasuk salah satu negara yang dekat sekali dengan Wuhan begitu ya di Tiongkok.
Tapi waktu itu mereka memang langsung melakukan pembatasan atau penguncian wilayah alias lockdown.
Sehingga memang Betul, gercep istilahnya. gitu ya?
Jadi mereka sangat cepat begitu menangani pandemi ini.
Terlihat memang dari angka pandemi yang memang sangat rendah begitu di sana.
Jadi ya semoga tahun depan ya kita sudah bisa meriah-meriah seperti di Taiwan ini. 这点 点 红光点 就代表 人 相
Harapan masih ada pastinya.
Kunci ada di tangan kita semua.
Tetap patuhi protokol kesehatan.